Hati-hati, Pak. Awas. Ya, ayo saya bantu, Pak, ayo, Pak. Bantu, bantu. Ya, Pak, buruan sini ini. Jaga di tengah. Ayo. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La.
Kenapa semuanya jadi seperti ini? Tolong Pak Ustadz, dalam jaga anak saya, Pak Ustadz. Tolong lancarkan jalannya, ya Allah. Akang. Coba tolong Ibu.
Apa yang terjadi dengan suami ibu? Sehingga berulang-ulang.
Kali kejadian seperti ini. Tolong Bu ceritakan, Bu.
Bukan saya untuk membuka aib suami ibu.
Jadi begini, Ustaz.
Hari gini cari ke mana lagi? Dapat daging gratis banyak lagi.
Paling cuma butuh tenaga sedikit.
Diam di sini ya.
Sepatu dulu.
Bau banget sih.
Nanti kalau ada tikus gimana?
Akang! Akang, ada tikus!
Apaan sih, Bu?
Itu di plastik ada tikus.
Ya ampun, dibuang aja deh.
Aduh, bau banget.
Itu dibuang aja ya.
Ya Allah, Akang, kita itu jual daging bakso sapi, bukan daging bakso tikus.
Nurut sama suami.
Kamu jangan merasa hebat, Bella.
Aku gak mau.
Aku mau buang tikus-tikus ini.
Kamu diam, mengerti?
Kamu ngelawan sama suami?
Kamu sudah merasa hebat.
Yang kamu lakukan haram. Aku gak apa-apa hidup susah.
Tapi asal kamu jujur, daripada kamu kasih nafkah aku.
Leha cuma ngeharap kan?
Kamu tahu nggak? Semua harga-harga itu naik.
Tapi ini bukan alasan.
yang kamu lakukan itu dosa besar
Itu dosa besar.
Oh, jadi kamu sudah berani melawan suami.
Sekarang juga.
Keluar kamu.
Tunggu.
Diapain baju-baju aku, Kang?
Aku sudah gak butuh orang.
Kita tahu. Kenapa?
Kamu tega ngusir aku. Aku ini istri Akang.
Ibu Dewi Dita, Kang.
Kamu harus tahu ya.
Istri itu ada bekasnya.
Kamu gak nurut sama aku.
Jangan bawa anak aku.
Kang, jangan, Kang.
Tolong jangan pisahin aku sama Dita.
Terus kamu mikir aku gak sayang?
Sama kamu dan Dita.
Kamu tahu kan?
Aku tuh punya utang di bank.
Aku pengen semua utang itu lunas.
Aku pengen anak kita itu berpendidikan tinggi.
Kamu mikir gak?
Sekarang kamu keluar.
Aku udah enek lihat muka kamu.
Kang, aku mohon, Kang.
Kang, aku mohon, Kang.
Gak nurut sama aku.
Kamu angkat kaki dari sini.
Aku akan mengusir kamu dari sini.
Kamu bantuin aku untuk mengolah bakso tikus.
Jadi kan baksonya.
Kamu kenapa diem?
Kamu harus cobain nih daging.
Kamu keluar dari rumah ini. Ayo cobain. Aku mohon.
Kang. Sekarang kamu cobain.
Kang Iding.
Ya, pakai mie nggak? Pakai komplit.
nanti bing bakso beratannya dua
ini tambah satu ya